Warga kembali menemukan potongan tubuh manusia di anak aliran Sungai Bengawan Solo, tepatnya di
Kecamatan Serengan, Solo, Jawa Tengah pada Senin. Kali ini potongan tubuh manusia itu berupa bagian
Pinggang hingga paha. Para relawan segera menutup potongan bagian tubuh manusia itu sebelum dilakukan.
Pemeriksaan luar dari tim Inafis dari Polresta Solo. Potongan tubuh manusia itu pertama kali
Ditemukan anak kecil ketika tengah mencari bambu di sekitar sungai. Bukan anak kecil, Mas. Sekitar jam habis.
Adzan jam 3 kurang lebih. Itulah dikiranya boneka, dikiranya boneka. Setelah diamati ternyata diduga potongan.
Sejak Minggu, total ada 6 potongan tubuh manusia yang ditemukan di Solo dan Sukoharjo, yakni bagian
Tangan kiri, kaki kiri, badan, kepala, lengan kanan, dan terakhir bagian pinggang hingga paha. Sementara
Kapolres Sukoharjo AKBP Sigit Senin petang mengatakan keenam potongan tubuh manusia itu
Dimungkinkan korban mutilasi yang berjumlah satu orang dengan ciri-ciri khusus, salah satunya terdapat
Ada sedikit tanda, itu ada tato yang di korban, terus kemudian identik yang ditemukan di Sidoarjo.
Dengan Surakarta memang betul-betul satu orang. Dari Sukoharjo ditemukan 3 potongan dan dari
Surakarta juga 3. Hingga kini polisi masih mencari bagian tubuh lain korban mutilasi tersebut.
Agar kasus ini segera
Terungkap. Tim Liputan CNN Indonesia.